Kamis siang, pemerintah Provinsi DKI Jakarta meluncurkan program OKO Trip di Pendopo Gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Program ini pada masa kampanye Gubernur dan Wakil Gubernur Anies Baswedan dan Sandi Uno digadang-gadang sebagai optimalisasi penggunaan kendaraan umum di Jakarta.
Peluncuran program OK Otrip turut dihadiri Kepala Dinas Perhubungan DKI Andriansyah dan Direktur Transjakarta Budi Kaliwono.
Uji coba program dilaksanakan 3 bulan terhitung mulai Januari hingga April 2018.
OKO Trip diharapkan menjadi integrasi antar moda transportasi dengan tarif trayek yang jauh lebih murah.
Dengan kartu ini warga dikenakan tarif flat Rp5.000 dan dalam waktu tempuh kurang dari 3 jam, pengguna bisa berpindah moda transportasi.
Gubernur DKI Anies Baswedan berharap OKO Trip akan berguna bukan hanya untuk pengguna, tapi juga penyedia angkutan umum.
Rencananya kita uji cobakan selama 3 bulan. Ini punya dua tujuan utama.
ini punya dua tujuan utama
Pertama adalah kami ingin melayani warga dengan lebih murah dan lebih mudah.
Yang kedua, tujuan kita yang kedua adalah memastikan bahwa penyedia angkutan-angkutan jalan tetap sejahtera dan justru meningkat kesejahteraannya.
Sehingga program OKO Trip ini bukan saja dirasakan manfaat oleh warga, tetapi yang tidak kalah penting adalah para penyelenggara angkutan umum.